Cinta dari gue. Kan lo belum jawab dari tadi, kejeda iklan. Lo mau nggak jadi pacar gue? Lagian ya usus goreng, itu udah kewajiban gue untuk melindungi orang-orang yang gue sayang.
Ran, Ran, Ran, Ran.
Udah jaga emosi lu.
Bokap gue selalu bilang dari dulu.
Selama kita benar, kita nggak usah takut.
Yang Mel lakuin itu udah salah.
Dan dia harus tahu itu.
Jangan main-main kamu sama saya.
Sekarang to the point aja, Om.
Om ngajak kita ke sini untuk apa?
Om mau neken orang tua mereka.
Sama seperti Om neken papa saya.
Saya diem, Om.
Om teken papa saya.
Tapi kalau menyangkut sahabat-sahabat saya,
Saya nggak akan diem, Om.
Om paham kan?
Jejak digital itu emang kejam.
Reputasi Om sebagai businessman hancur karena ulah anak Om sendiri.
Yang Om tuh tutupin dan Om bela.
Apa yang pangeran bilang ada benarnya juga.
Aku harus lebih hati-hati lagi sekarang.
Gara-gara ulah Mel aku jadi kena imbas.
Kenapa Om diem?
Businessman yang paling hebat di seluruh Indonesia.
Itu semua bisa hancur karena ulah anak om yang udah menipu banyak orang dengan dia pura-pura buta.
Berdua kalau masih mau.
Pak Bos, ini anak kalau didiemin makin tengil, Pak Bos.
Pak Bos juga ngapain diem aja sih digitu sama dia?
Saya loh, lihatnya gemes banget, pengen sentil.
Pangeran ada benernya juga, Jo.
Mungkin saya terlalu manjakan Mel.
Jadi Mel tidak tahu mana yang salah, mana yang benar.
Asli sumparan.
Lu keren banget asli, Ji, ya kan?
Omongan lo itu bisa bikin seorang Om Raymond jadi diem loh.
Semoga aja Om Raymond mau dengerin omongannya pangeran.
Jadi bisnis orang tua gue.
Lagi. Ya, gue juga ngarepinnya kayak gitu, Ji.
Tapi lo berdua inget ya, lain kali kalau mau ngelakuin sesuatu,
Lo berdua ngomong dulu sama gue.
Jangan kayak tadi.
Ntar mau ada masalah lagi.
Lagian juga kita berdua tuh ngelakuin itu karena apa?
Kalau kita berdua nungguin lu, yang ada apa?
Misi kita jadi tertunda kan?
Tapi seenggaknya sekarang.
Karena kan semua kebohongan dia udah kebongkar.
Pak Bos yakin nggak mau bertindak sama si muka playboy sama teman-temannya?
Mereka itu udah kurang ajar loh, Pak Bos.
Gak ada ganggunya sama orang tua.
Biar aja mereka seperti itu, Jo.
Saya nggak mau salah bertindak.
Dan saya nggak mau.
Kalau Mel menghancurkan.
Apa yang sudah saya rintis dari dulu.
Besok kamu undang semua wartawan, termasuk akun gosip.
Suruh datang kantor saya.
Saya mau konferensi pers.
Oke, terima kasih.
Lo bener-bener selalu ada kalau gue butuh.
Gue beruntung banget.
terima kasih pak
Thanks, Put.
Udah, hati-hati ya.
Lo juga langsung masuk.
Ibu belum pulang.
Apa ibu kerja lembur ya?
Biasanya jam segini ibu udah pulang.
ibu belum pulang
ibu kerja lembur ya
dulu minta tidur ga
maha tak apa
kayaknya kamu bagus banget ya
Belum pulang.
Gue.

Masalah gue udah selesai.
Masalah udah selesai.
Udah ya, usus goreng.
Kita bahas itu nanti aja.
Gue tepatin janji gue kan?
Gue akan terus ngelindungin lo sama ibu.
Sumpah gue gak ngerti maksud lo apa.
Yaudah usus goreng, kita omongin nanti aja ya.
Gue juga sayang sama ibu.
Dan gue udah nganggap Ibu Nawang tuh sebagai ibu gue sendiri juga.
Jadi sampai kapan pun.
Gue akan terus melindungi kalian berdua.
Makasih ya batu.
Bata.
Gak usah bilang makasih ke gue, usus goreng.
Kalau lo mau bilang makasih.
Cepetan tuh, lo jawab pernyataan cinta dari gue.
Kan lo belum jawab dari tadi.
Lo mau gak jadi pacar gue?
Lagian ya usus goreng.
Itu udah kewajiban gue untuk melindungi orang-orang yang gue sayang.
Dan gue juga sayang banget sama ibu.
Ibu Nawang itu kayak ibu gue sendiri.
Lo tau nggak?
Gue belajar banyak tentang cinta.
Dan artinya sebuah keluarga.
Sesuatu yang gue gak pernah rasain selama ini dari orang tua gue.
Jadi lo tenang aja ya.
Gue akan terus ngelindungin lo dan juga ibu.
Karena gue sayang banget sama kalian berdua.
Lo tau gak sih, usus goreng?
Kalau gue harus pergi sekarang.
Atau tiba-tiba gue dipanggil ke Yang Maha Kuasa.
Gue bisa pergi dengan tenang.
Gue udah ngerasain yang namanya kasih sayang dari seorang keluarga.
Dari seorang ibu.
Dan juga dari seorang usus goreng.